Mudah-mudahan aku bisa lihat Arman dari sini.
Kenapa Arman malah dekat-dekat sama si Amira?
Pakai kasak kusuk apa lagi nih?
Biarkan ini jadi rahasia Non aja. Jangan kasih tahu siapa-siapa, Non. Iya sih, Man, kamu benar juga. Non Zaira nggak tahu karena aku sebetulnya tahu hasil tes tidak cocok. Aku takut kalau Non Zaira ngomong ke nyonya ini, nyonya ini.
Malah ngatain yang sebenarnya ke Non Zaira.
Kalau Nonzaira bukan anak kandungnya Pak Prabu.
Nah, Mas, yang itu bisa dibikin cocok nggak?
Aku harus bohongin Non sampai sejauh ini.
Aku cuma nggak ingin Non Zaira sedih.
Biar aku aja yang tahu kenyataan yang sebenarnya.
Dan aku akan simpan sendiri rahasia ini sampai mati.
Asal itu bisa membawa kebahagiaan buat
Karena sekarang beban terberat aku tuh udah gak ada lagi.
Aku seneng banget.
Karena kamu selalu ada di samping aku di saat-saat terberat aku.
Orang tidak bisa hidup kalau tidak berbohong.
Loh, kata siapa, Pak?
Saya yakin kok itu nggak benar.
Kamu itu masih terlalu polos.
Masih terlalu muda.
Ada waktunya kita harus berbohong untuk mendapatkan apa yang kita inginkan.
Dan untuk bertahan hidup.
Apa ya sebenarnya tujuan Pak Prabu ngomong gitu ke aku?
Apa secara nggak sengaja dia membicarakan dirinya sendiri?
Dan mau bilang dengan gak langsung kalau dia udah bunuh ayah.
Tapi dia terpaksa berbohong.
Atau karena sebab lain?
Kenapa waktu Pak Prabu bilang kalau dia sayang sama aku,
Jantungku rasanya langsung berhenti berdetak.
Sama seperti saat ayah bilang ayah sayang aku.
Kebohongan bisa membuat kamu kaget dan mengira saya serius menyayangi kamu.
Kebohongan bisa menghentikan niat kamu.
Dan berbalik melihat saya.
Itu cuma baru contoh kecil gunanya berbohong.
Dan kenapa aku harus kecewa waktu Pak Prabu bilang itu cuma bohong?
Sebenarnya ada apa sih dalam diri Pak Prabu?
Kenapa susah banget yakinin diri aku untuk menjauh dari dia?
Aku kan sekarang jadi supirnya Rizky.
Jadi aku bisa deketin Zahira sama Rizky.
Kamu juga suka sama Zahira ya?
Itu juga kemauan Abah.

aku juga suka sama rizky
aku juga suka sama zaira
aku juga suka sama rizky
Kalau dia senang, aku juga senang kan.
Kayaknya muram banget.
Kamu lagi ada masalah?
Aku tuh lagi kepikiran soal omongan Pak Prabu tadi ke aku, Man.
Masa dia bilang kalau wajar aja bohong di zaman sekarang.
Buat mendapatkan sesuatu yang dia inginkan.
Aku gak setuju sama sekali loh, Man, sama kata-kata dia.
Menurut aku bohong itu bukan menjadikan.
Alasan untuk melakukan apa pun.
Ya kan, Man?
Kalau buat aku, ya tergantung sih, tergantung situasinya.
Kadang kalau kamu membohong buat bikin seseorang bahagia ya kenapa enggak?
Kamu pernah ya?
Aku baru aja ngelakuin.
Dan orangnya itu sekarang udah nggak sedih lagi.
Hati aku jadi nggak tenang.
Mungkin benar kata kamu kali ya.
Nggak bisa dipakai buat alasan.
Pasti orang itu maksud kamu Zahira kan, Man?
Malah aku suka ngerasa kalau.
Aku ini lagi hianatin ayah aku karena aku baik sama dia, Man.
Harusnya kan aku sebel sama dia.
karena dia itu adalah orang yang
Membunuh ayah aku.
Tapi sekarang ini malah aku bingung.
Dia tuh orang jahat atau orang baik?
Mudah-mudahan aku bisa lihat Arman dari sini.
Kenapa Arman malah dekat-dekat sama si Amira?
Pakai kasak kusuk apa lagi nih?
Kenapa harus berdua-duaan?
Mengundang fitnah orang aja.
kamu harus berdua duaan
Kamu itu perempuan.
Seharusnya kamu tuh jaga sikap.
Paling enggak kamu malu sama diri kamu sendiri.
Pakai deket-deketin laki-laki terus.
Perempuan murahan itu namanya.
Aku tuh nggak sengaja doang ketemu sama Arman, Om.
Tiba-tiba di sini?
Saya? Ya, saya kebenaran aja lewat sini.
Dan ibu kamu tadi.
Berpesan sama saya.
Supaya ngawasin kamu terus.
Supaya kamu nggak bikin ulah.
Kenapa kamu masih di sini?
Bukannya jagain Zahira.
Kalau Zahira perlu apa-apa, bagaimana?
Bapak kenapa sekarang jadi ngatur-ngatur aku?
Lagian Bapak ke sini.
Benar-benar mau ngawasin Amira.
Atau mau nemuin seseorang?
Saya nggak sengaja lewat sini.
Gak ada urusannya sama kamu.
Lagian saya juga penasaran soalnya juga.
Aneh gitu kayaknya.
Papa ada di situ.
Ke mana Bapak ada lagi di situ.
Kalau saya cuma kebetulan lewat.
Dan sekarang juga memang.
Gak ada hubungannya sama kamu.
Kamu kenapa sih, Man, sama Om Wisnu?
Kamu marah sama dia?
Ya jelas aku marah lah.
dia nggak mau ngakuin aku
Aku sebagai anaknya.
Ya, tapi dia nggak mau ngaku.
Ya, Amira, kamu tahu sendiri lah.
Dia punya anak namanya Arman.
Dia juga punya adik namanya Surti.
Aku namanya Arman. Aku juga punya bude namanya Surti.
Mana ada sih kebetulan kayak begitu?
Aku juga nggak tahu lah.
Bude aku juga nggak mau ngaku.
Kalau kebetulan itu cuma terjadi sekali.
Atau dua kali aku.
Aku masih bisa ngerti.